Mama nggak bisa jalan sendiri apa? Kan kamu udah tua.
Usah belaga lupa deh. Kaki aku kan sakit. Kalau aku ini anak haram, Om. Maksud Om itu apa sih sebenarnya, Om? Tolong jelasin semuanya sama aku, Om. Bukan, bukan, bukan. Kamu bukan anak haram. Kamu anak Om. Ketika putri kamu Zahira lahir,
Prabu Wijaya langsung menculiknya dan mengakuinya sebagai anaknya.
Sebenarnya Om nggak tahu persis.
Sepertinya kamu diculik oleh Prabu Wijaya.
Kamu diculik oleh Prabu Wijaya.
Sekarang Om mau jelek-jelekin papa aku.
Asal Om tahu ya, papa aku bukan orang jahat loh.
Dan papa aku nggak mungkin menculik anaknya Om.
Oh, apa Om sengaja ya? Supaya
Aku bisa jauh dari papaku sendiri.
Bukan begitu, Zaira. Bukan begitu. Dengar ya, Om. Saya ini bukan
Anaknya Om. Dan tolong jangan ganggu saya. Papa juga tidak ingat apa-apa, Zahira. Yang Papa ingat cuma mama kamu.
Aini dan perasaan Papa yang mengatakan kalau kamu memang anak.
Papa. Papa.
Pasti akan menemukan semua jawabannya. Pasti. Hei, gandeng aku dong.
Gandeng. Mama nggak bisa jalan sendiri apa?
Kamu udah tua.
Kaki aku kan sakit.
Kalau aku yakin dia bukan papa aku.
Kenapa saat laki-laki itu mengusap air mata aku,
Aku merasakan sesuatu yang lain.
Om sangat begitu mencintai Aini.
Kalung yang pernah berada di leher kamu.
Yang Aini berikan kepada kamu.
Itu adalah pemberian Om Zahira.
Dan kenapa laki-laki itu yakin sekali kalau aku ini anaknya?
Harusnya kan dia kan ayahnya Amira.
Tapi kenapa dia malah seperti nggak ingat sama Amira?
Dan malah yakin kalau aku ini anaknya.
Apa itu adalah ikatan batin seorang ayah dengan anaknya?
Tapi aku gak sanggup kalau ternyata.
Ternyata papaku Prabu Wijaya bukan papa.

aku harus ke mana
Zahira.
Tapi
Zaira, kok kamu sendirian di sini?
Ya ampun, kita kan udah
Lama kenal, masa kamu mau nyembunyiin sesuatu gitu sih sama aku?
Kalau kamu ada masalah, cerita aja sama aku, gak apa-apa kok.
Amira kan belum tahu.
Kalau papanya Rizky itu sepertinya memang ayahnya dia.
Lebih baik aku kasih tahu Amira dulu soal ini.
Waktu itu kan kamu gak jadi ngebongkar makam ayah kamu.
Sebenarnya ayahku memang udah meninggal, Ra.
Loh, tapi kan.
Iya, ibu aku yang bilang sendiri.
Ibu, aku yakin banget kalau ayahku memang udah meninggal.
Makanya pembongkaran makam itu nggak jadi.
Zahira, tolong ya.
Nggak usah bahas masalah ini.
Ibu aku ngelarang banget buat aku ngomongin masalah ini.
Kalau dia tahu dia bisa marah banget sama aku.
Ya lagian kalau memang ayahku udah benar meninggal.
Biarin aja lah dia tenang di sana.
Padahal laki-laki itu jelas-jelas bukan ayahnya Rizky.
Tapi aku gak enak cerita lebih lanjut ke Amira.
Karena dia sendiri bilang dia nggak mau bahas itu dan ibunya yakin ayahnya udah meninggal.
Kalau ayahnya Amira itu udah meninggal.
Dan kenapa dia juga kenal dan ingat soal mama?
Kok kamu ngelamun gitu sih, Ra?
Kalau kamu dan mama kamu udah yakin kalau ayah kamu udah meninggal.
Tapi boleh nggak, Mira?
Ceritain ke aku apa kebiasaan dan kesukaan ayah kamu.
Kebiasaan ayahku ya.
Ayahku itu.
Tapi kamu tahu nggak, dia tuh bikin kopinya lucu banget.
Jadi dia taruh susu kental manis ke dalam gelas.
Terus dia suruh pakai air panas.
Habis itu dia baru tuangin 2 sendok kopi ke gelas itu.
Ini sayang, kalau bikin ayah kopi.
Habis itu kopinya 2 sen.
Lucu banget sih bikinnya ya.
Kalau nggak aneh, bukan ayah.
Diaduk deh.
Nih, Man, kamu inget-inget ya cara bikin kopi susu kesukaan aku.
Pertama kamu tuang dulu susu kental manisnya.
Habis itu kamu tuang air panas.
Jadi kamu seduh dulu susunya.
Habis itu baru kamu kasih 2 sendok kopi bubuk.
Aneh sih, Non. Unik kamu.
oseng itu tuh
a this adid tambah karena potongan yang kaya itu
Terus tiap pagi aku harus bikin ayah aku nasi goreng, sedikit.
Garam, sedikit merica. Karena ayahku suka.
Non, ini nasi goreng sesuai kesukaan Non.
Garam sedikit dan merica sedikit.
Terus satu lagi, Ra, kebiasaan ayahku ya.
Dia tuh kalau lagi baca, dia suka nepuk-nepuk pipinya gitu.
Ayah ini kebiasaan deh. Kalau lagi baca pasti nepuk-nepuk pipi.
Ini namanya lagi serius, sayang.
terima kasih ayah